Iring-iringan kendaraan pawai sambut Ramadan yang dinaiki ratusan warga Petamburan Minggu malam.
Diadang petugas kepolisian saat melewati Jalan Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Selain memasak trafikon dan kawat berduri, polisi juga menutup akses jalan dengan penjagaan ketat.
Polisi mengimbau agar warga melaksanakan konvoi di sekitaran ruas Jalan Petamburan saja.
Tanpa harus melewati ruas jalan protokol ibu kota.
Sempat terjadi ketegangan saat massa di barisan paling depan mencoba memaksa menerobos barikade.
Ini kami amankan. Kalau di sini kami silakan, di Jalan Petamburan kami kasih.
Sebetulnya pun di jalan ini udah nggak boleh.
Tapi silahkan, kami kasih akses selama jam Petamburan bolak-balik silahkan.
Silakan. Ya, karena ini.
Tidak ada yang
Jangan ada yang maju.
Akhirnya, massa memutar balik dan hanya melakukan konvoi di sekitar Jalan Petamburan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.